Wacana penambahan kementerian di Kabinet Prabowo Gibran mengemuka.
Presiden terpilih Prabowo Subianto disebut ingin menambah jumlah kementerian hingga 40.
Usulan mengubah Undang-Undang Kementerian Negara telah masuk proses legislasi nasional.
Yang diusulkan DPR sejak 17 Desember 2019 lalu.
Namun, jika mengacu pada proses revisinya, RUU Kementerian Negara masih dalam tahap pembahasan.
DPR pun tidak mengunggah draft RUU perubahan.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo mengaku tidak memberi masukan kepada Prabowo soal penambahan kementerian.
Jokowi tegaskan soal susunan kabinet pemerintahan seharusnya ditanyakan presiden terpilih.

Saya kok enggak bertanya.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka bilang,
Wacana menambah jumlah kementerian menjadi 40 masih digodok.
Gibran meminta agar wacana ini tak dibahas dulu hingga ada keputusan yang dibuat oleh Prabowo.
Ya, tunggu aja. Apakah salah satu menteri yang kementerian yang dipisah itu juga yang untuk menangani makan siang gratis itu sih, Mas?
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habibur Rahman menilai.
Penambahan kementerian di Kabinet Prabowo bukan suatu masalah.
Habib menilai semakin banyak kementerian akan semakin bagus.
Formasinya seperti apa, jumlahnya berapa, secara substansi.
By apa namanya konstitusi itu ada di Pak Prabowo sebagai presiden elected.
Apakah besar, efektif, tidak efektif, dan lain sebagainya kan tentu pertimbangan beliau.
Karena yang akan terima raport dari rakyat nanti beliau.
Kita serahkan kepada beliau melaksanakan dan mengeksekusi hak-haknya tersebut.
Jadi kalau memang ingin melibatkan banyak orang.
Justru semakin banyak semakin bagus.
Kalau saya pribadi, karena gini.
Banyak juga masukan soal kementerian-kementerian yang seolah-olah dipaksa untuk merge.
Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Jusuf Kalla menilai.
Perubahan nomenklatur menteri harus didahului revisi undang-undang tentang Kementerian Negara.
JK menilai jika menteri ditambah hanya untuk kepentingan parpol.
Maka layak disebut kabinet politis.
Undang-undang tentang kabinet itu.
Kementerian lembaga.
Kementerian lembaga karena itu jelas itu.
Kenapa sampai 40 itu untuk akomodasi partai politik yang mengusung Pak Prabowo Gibran itu gimana?
Tapi itu artinya bukan lagi kabinet kerja namanya.
Bukan second kabinet, tapi kabinet yang lebih sangat politis.
Karena dimaksud hanya untuk.
Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara Hukum Administrasi Negara mengusulkan.
Menambah beberapa kementerian baru.
Kementerian Perpajakan dan Penerimaan Negara.
Kementerian Pengelolaan Perbatasan dan Pulau Terluar.
Untuk menambah jumlah kementerian perlu merevisi Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008.
Tentang Kementerian Negara yang telah mengatur.
Jumlah maksimal kementerian yakni total sebanyak 34 kementerian.
Di sisi lain, pakar hukum tata negara Ferry Amsari menyebut.
Wacana penambahan kementerian tidak efektif.
Ferry sebut hal itu hanya jadi upaya bagi-bagi kue kekuasaan.
Dengan pengalaman ketatanegaraan kita.
Beberapa kali pemerintahan di masa lalu membentuk kabinet dengan tidak efektif dan efisien.
Lebih berbasis kepada upaya bagi-bagi kue kekuasaan.
Kita cermati negara-negara besar dengan sistem presidensial.
Seperti Amerika, Brazil, dan lain-lain.
Ada upaya yang berbanding tidak setara dengan apa yang kita gagas.
Ferry juga menyebut negara dengan wilayah yang lebih luas seperti Amerika.
Justru hanya memiliki 13 hingga 16 orang menteri.
Ini jadi gambaran membangun pemerintahan yang efektif.
Efisien. Tim Liputan Kompas TV. Saudara, meski telah diusulkan masuk dalam program legislasi.
ini jadi gambaran membangun pemerintahan yang efektif dan efisien
Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia Tanjung.
Dan juga bergabung peneliti Pusat Studi Politik Hukum Kepemiluan dan Demokrasi atau POSDEM,
Ferry Amsari. Selamat malam Bapak-bapak semua.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Doli, ini jadi masuk dalam prolegnas nih.
Undang-Undang Kementerian sejak tahun.
2019. Kalau sekarang ini sudah sejauh mana Bang pembahasannya?
Kami kan di awal periode itu masing masing komisi kan diminta untuk menyusun daftar.
Rancangan undang undang yang dianggap perlu dilakukan penyempurnaan.
Atau penambahan adanya peraturan baru selama 5 tahun.
Nah, tentu kami di Komisi 2 kan mendiskusikan, saya pernah menyampaikan ya.
Kami waktu itu mengusulkan ada perubahan beberapa undang undang.
Penyempurna undang-undang yang biasanya disebut undang-undang paket politik.
Salah satunya itu adalah undang undang kementerian ini.
Nah, jadi sebetulnya ini kenapa seperti itu ya?
Kami menganggap undang undang ini kan terakhir tahun 2008.
Undang Nomor 9 Tahun 2000.
Jadi sudah 16 tahun kalau hitung dari sekarang ya.
Nah, tentu saya kira 16 tahun ini kan sudah banyak sekali perubahan perubahan.
Perkembangan ya, perubahan kemajuan, perubahan situasi.
Baik Indonesia, domestik Indonesia.
Maupun dunia global gitu.
Jadi saya kira sudah cukup pantas untuk kita mengkaji ulang ya.
Apakah memang struktur pemerintahan atau kementerian kita ini masih up to date atau tidak dengan situasi sekarang.
Apalagi mau kita pakai 5, 10 tahun, 15 tahun yang akan datang.
Kalau gitu kenapa sekarang kalau prolegnasnya 2019? Nah,
Apakah ini untuk mengakomodir keinginan dari Pak Prabowo nanti presiden berikutnya?
Enggak, sekarang kita belum buat apa-apa.
Ini kan baru tiba tiba kan kemudian ini ya.
Pertama, ada usulan perubahan jadi 40. Angka
Pro itu kan munculnya dari asosiasi apa tadi?
Hukum tata negara itu kan sebetulnya ya.
Nah, kemudian teman teman media ngecek.
Pas rame rame ya, apa namanya.
Ternyata di prolegnas juga ya sama.
Itu di awal 2019 kita juga sudah mengusulkan revisi Undang Undang MD 3.
Nah, tetapi namanya proses pembentukan undang undang.
Yang kedua soal kesepakatan politik akhirnya.
Nah, sekarang ini memang sudah apa?
Masih ada di dalam list.
Tapi kita belum pernah bicarain soal itu.
Karena kan belum pernah ada usulan.
Ya, jangan ini jangan juga kemudian dikaitkan ya.
Tiba tiba sekarang kalau kita bicara tentang soal.
Hanya sekedar soal tadi.
Untuk mengakomodasi beberapa kepentingan partai politik.
Kalau dalam perspektif kami.
Oke, baik kalau gitu saya tanyakan ke Mas Ferry. Dan Mas Ferry,
Seurgensi apa sih yang dilihatnya untuk harus mengubah?
Undang-undang Kementerian Negara ini?
Ya kalau berkaitan dengan jumlah ya tidak ada urgensinya ya.
Kecuali pembahasan soal bentuk dan jenis urusan kementerian apa.
Yang kemudian diperlukan dalam tata kelola pemerintahan.
Terutama soal era global ya.
Tapi kalau soal 34 bagi saya.
Itu jauh dari sejarah ya.
Bahwa kita punya pengalaman buruk soal.
Soal pembagian kursi menteri.
Sehingga dibentuklah undang undang khusus 39 tahun 2020.
Yang nomenklatur kementerian juga sudah diatur dengan rinci di dalamnya.
Saja sudah cukup ini? Tidak ada Sangat cukup menurut saya kalau dibandingkan dengan.
Pengalaman negara negara lain dan sejarah kita.
Perlu diketahui Mbak Audrey, arti kabinet itu adalah.
Tempat bertemunya pemimpin dengan orang orang kepercayaannya.
Nah, oleh karena itu masa ruang kecil itu akan dipenuhi orang orang.
Yang banyak sekali bisa sempit ruangannya.
Itu arti sejarahnya, arti namanya.
Fakta sejarahnya kita memang memperkecil.
Gagasan jumlah kementerian untuk membangun.
Pemerintahan presidensial yang efektif dan efisien.
Kalau kita mengusulkan.
Di 2014 ketika Presiden Jokowi periode pertama.
Kita mengusulkan hanya 26 menteri.
Kementeriannya tetap 34 untuk menjauhkan dari.
Pemubaziran anggaran karena nomenklatur yang diubah ubah.
Jadi kalau Bang Doli itu jadi menteri.
Dia mungkin akan mengurus dua kementerian atau tiga kementerian.
Jadi tidak lagi orang yang diperbanyak.
Tetapi orangnya diperkecil, kementeriannya tetap.
Untuk objek objek yang sama.
Dia tidak saling tabrakan karena peraturan menteri.
Nah, tapi kalau Mas Ferry berhubungan dengan sekarang nih.
Ini dilihatnya sebenarnya emang kebetulan atau enggak sih?
Dekat dengan rencana untuk menambah kementerian.
Jadi 40 di eranya Pak Prabowo nanti?
Ya, prolegnas itu kan cukup lama.
Tetapi draftnya belum dibagi bagi.
Akan banyak orang yang ingin mempengaruhi.
Untuk kemudian mengolah wacananya.
Teman teman Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara.
Menghapuskan Mengko, Menteri Koordinator.
Dalam pertemuan dengan Presiden Joko Widodo.
Nah, sekarang berubah lagi menjadi 40.
Saya pikir ini bicara soal tukang saja.
Yang sedang mengerjakan proyek yang punya kepentingan.
Tapi untuk presiden sebagai presiden yang efektif.
Menurut saya semua sudah tahu ilmunya.
Bahwa presiden yang terbaik itu adalah.
Tapi anak buahnya yang akan bekerja.
Dari undang-undang revisi undang-undang Kementerian Negara ini.
Apakah sudah disetujui oleh semua fraksi di DPR?
Bahwa itu kan masih di dalam list prolegnas.
Apakah kemudian akan kita bahas di masa sidang kapan?
Kita sampai sekarang belum melakukan proses.
Apa pun terhadap revisi atau penyempurnaan undang undang ini.
Kalau perubahan undang saya selalu lebih setuju.
Kalau itu melalui pembahasan oleh pembuat undang undang.
Kajian akademik, uji publik dan macam macam.
Nah, jadi kita jangan bicara angka dulu kalau masuk ke situ.
Atau mungkin belum tentu juga kurang.
Tergantung nanti kebutuhannya apa.